Kagak, Pak Ji.
Bubur kacang hijau sepi, Pak Haji.
Kagak ada yang beli.
Oh, lu jadi kemarin mau duduk?
Apa mau beli kolak?
Saya mau numpang duduk, boleh Pak Haji?
Iya, kalau buat lo sih.
Belum lagi gue harus ninggalin duit ke orang tua sebelum gue balik ke Jakarta.
Coba lu pikir, berapa banyak duit yang harus gue kumpulin.
Kenapa jadi saya yang harus mikir, Pur?
Kan yang mau mudik kamu.
Cuman istilah, Tis, istilah.
Gue gak nyuruh lu bener-bener mikir.
Maaf atuh, Pur.
Kalau capek mah istirahat.
Capek itu juga istilah.
Lu ngapain di sini, Det?
Gue lagi galau, Man.
Puasa kan cuma sebulan.
Ntar lagi habis lebaran lu juga bisa dagang lagi biasa kayak di kaki lima.
Tapi gue jadi kagak enak.
Gue jadi nganggur.
Bantuin emaknya Ojak bikin kue.
Emangnya udah pernah ke rumahnya Emput?
Kalau belum ngapain ke sana?
Daripada kita nyasar, mendingan pulang aja, Nyak.
Emput, Nyak udah di taksi nih.
Bisa kagak lo ngasih tahu ancar-ancar rumah lo?
Sebenarnya gue lagi galau juga nih.
Lo galau kenapa?
Orang masih banyak yang nyari.
Ini bukan soal dagangan, Det.
Soal pernikahan gue sama Tini.
Gue takut tabungan gue kagak cukup, Det.
Lu udah hitung belum?
Sedetil-detilnya buat pengeluaran lo.
Bismillah aja dah.
Nanti kalau kurang-kurang dikit, pasti ada jalan keluarnya.
Mas Tisna, Mas Pur, tadi ada beli koran nggak?
Kan kamunya nggak ada. Ya orangnya langsung pergi lagi atuh.
Kenapa nggak tolong ambilin aja?
Terus uangnya ambil.
Saya kan nggak tahu harganya, Cimot.
Nih, harganya tuh ada di korannya, Kang.
Eh, Mot, kenapa jadi kamu yang sewot?
Kan kamu yang ninggalin lapak kamu.
Emangnya saya anak buah kamu?
Bisa lah, kita main di situ aja tuh. Muat. Udah sini aja. Ya udahlah. Aduh.
Udah dibawa aja dah. Udah mau begini.
Apa, Pur? Nggak tahu. Halo, siapa nih? Walah, Mbak Tini. Piye, Mbak?
Oh, jemput di Gang Senggol sekarang.
Ya wes. Siap.
Ya, curang lo.
Apanya yang curang sih?
Kan lu lihat sendiri gue jalan gimana.
Tadi kudanya di sini. Kenapa saya sekarang di sini?
Mana gua tahu, kudanya sendiri kali yang loncat ke situ.
Loncat apaan? Emang kuda kawin sama kodok?
Ah, curang-curang aja lo. Bang. Bang Din.
Ya Pak Ji, makasih. Saya lagi puasa, Ji.
Iya, maksud gua, lu mampir, beli kolak kek, beli gorengan gua kek.
Muka lu kayak orang kesel.
Kok cepet banget ke pasarnya?
Tadi pagi ini udah ke pasar, ada yang kelupaan, jadi balik lagi deh.
Ya wes yuk.
Lu kagak jualan bubur, Det?
Kagak, Pak Ji.
Bubur kacang hijau sepi, Pak Haji. Kagak ada yang beli.
Oh, lu jadi kemarin mau duduk apa mau beli kolak?
Saya mau numpang duduk, boleh Pak Haji?
Iya. Kalau buat lu sih boleh, boleh.
Halo Tis, kamu lagi di mana?
Ini bapak tengah bawa kunci, mau masuk rumah susah.
Ya udah tuh, cepet ya. Tunggu.
Jadi Bapak Mas Pur nyuruh mudik tahun ini?
Iya, tapi saya mikir-mikir dulu.
Mbak Tini mudik juga?
Saya sih insya Allah pasti mudik.
Mbak Tini nggak apa-apa.
Maaf, Mbak, tangannya nggak enak dilihatin orang.
Masya Allah, Pak. Bapak teh kenapa?
Bapak teh lagi kesel, Tis.
Kesel sama siapa, Pak?
Kesel sama Haji Murod sama Babe.
Haji Muro sama Babe teh bertengkar, Tis, gara-gara sop iga.
Kemarin si Babete dikasih sop iga sama mertuanya Mas Ojak.
Terus buka bersama di rumah Babe.
Haji Murad teh minta nggak dikasih sama Babe.
Terus tadi teh mereka bertengkar lagi, Entis.
Gara-garanya Haji Murod ngundang bapak buka bersama, si Babe teh nggak diajak.
Ya berantem lagi lah.
Ya terus bapak teh melerai.
Tiba-tiba kaki bapak nyenggol pancingan masuk ke kolam.
Bapak teh berusaha tis ngambil.
Euleuh euleuh si Babe sama Haji Murad teh cuek.
Aja nggak ngebantuin bapak.
Ya Bapak pulang aja.
Jadi bapak teh kesel gara-gara babe berantem sama Haji Murod.
Apa gara-gara pancingan bapak yang ngejebur ke kolam terus bapak nggak bisa ngambil?
Sini kuncinya mau masuk.